Badan Pengawas Pemilu RI sedang menunggu kajian dari Bawaslu DKI mengenai adanya dugaan pelanggaran pemilu pada malam Munajat 212.
Dugaan pelanggaran meliputi adanya orasi tokoh politik dan muatan kalimat dukungan terhadap salah satu pasangan calon dalam doa yang disampaikan.
Menurut Komisioner Bawaslu RI Rahmat Bagja, saat ini Bawaslu DKI masih menelusuri dugaan pelanggaran pemilu dalam acara yang diinisiasi MUI DKI Jakarta tersebut.
Seusai pengusutan, Bawaslu DKI akan memanggil pihak terkait untuk memberi klarifikasi.
Adapun pengusutan dilakukan terhadap temuan Bawaslu yang melakukan pengawasan di lapangan.
Namun Bawaslu mempersilahkan jika ada masyarakat yang ingin melapor.
Dari kita masih koordinasi dengan teman-teman DKI, kita tunggu hasil kajian teman-teman DKI untuk kemudian kita beritakan kepada teman-teman semua. Kami sejauh ini kan ada kalimat seperti itu, ada juga doa-doa. Nah itu juga kita harus ya, jangan kemudian saya buat kesimpulan sendiri, bahaya. Nanti di DKPP lagi.
Kalau kemudian teman-teman DKI, kalau Bawaslu memerlukan datanya, memerlukan juga kemudian apakah yang bersangkutan memang diindikasikan melanggar, maka mau tidak mau harus diklarifikasi.
Jangan sampai kita tidak mendengarkan keterangan dari yang bersangkutan.